Lepasin aku, Riko. Lepasin aku. Sampai kamu deketin
Sehingga hal tersebut membuat
Seperti seperti ini.
Sekarang apa ya, dok ya?
Jangan menyampaikan berita apa pun yang kurang baik.
Atau segala sesuatu yang membuat beliau.
Dan kalau itu.
Jadi saya rasa.
Sebaiknya Anda berdua.
Mencoba mencari tahu.
Masalah atau hal apa yang sebenarnya.
Menjadi beban Bu Ingrid.
Anda berdua bisa menemukan solusinya.
Karena keluarga adalah hal yang paling utama bisa menolong.
Kamu cerita sama mama soal kejadian di villa.
Ada yang mau bunuh aku, Mas.
Siapa orang-orang yang sama waktu di villa?
Tahu, Mas. Ke apotek beliin Mama.
Tiba-tiba ada orang yang mau nabrak aku.
Jangan sampaikan berita apa pun sama mama.
Kamu tunggu di rumah ya.
Aku harus pergi bentar.
Mano baru ceritain Mas Riko kalau ada orang yang coba membunuh Mano, Om.
Ada yang mau bunuh kami.
Ini semua salahnya Mano, Om.
Mama pingsan karena Mama ceritain hal itu.
Kamu udah kelewatan ya, Jess ya.
Sekarang aku benar-benar butuh penjelasan dari kamu.
Sampai kamu deketin Mano lagi, awas kamu. Riko.
Aku sumpah. Bukan.
Aku yang mau bunuh kamu.
Aku nggak percaya sumpah kamu.
Sumpah demi anak Riko.
Gue ada tugas buat lo.
Kalau lo bisa temuin orang yang coba bunuh istri gue,
Gue kasih 100 juta.
Non, bangun, Non.
Ya Allah, kenapa bisa sampai begini, Non?
Halo, rumah sakit?
Mas, tolong cepetan ke sini, Mas.
Majikan saya dari tadi nggak sadar-sadar.
Saya takut ada apa-apa sama dia, Mas.
Alamatnya di Jalan
Tanggal 15.
Terima kasih, Mas.
Ya Allah, Non.
Kasihan banget sih Non Jessica, ya Allah.
Orang yang mau bunuh Mano.

Ya Allah, kuatkanlah ibuku. Sembuhkanlah ibuku, ya Allah. Jangan siksa ibuku dengan cara seperti ini.
Ya Allah, ibuku orang yang baik. Ibuku orang yang selalu beribadah kepadamu, ya Allah.
Aku janji, Bu. Aku akan balas semua ini. Aku nggak akan biarkan orang yang telah membuat hidup
Ibu menderita, dia bisa.
Bahagia. Aku akan bikin hidupnya sengsara sampai kapan pun.
Kamu akan terima pembalasan aku.
Karena kamu gak pantas untuk hidup di dunia ini.
Kayaknya mereka ribut besar, Pak.
Apakah sebelumnya Pak Riko itu suka bertindak kekerasan?
Wah, sering banget, Pak. Soalnya Mas Riko itu orangnya temperamen, emosian, suka ngamuk.
Jadi pokoknya jahat banget, Pak. Saya takut.
Sebaiknya Ibu ikut kami ke rumah sakit untuk mengetahui kondisi Ibu Jessica.
makasih pak